Baiklah, kita langsung saja berbincang tentang film Pengabdi Setan dengan sang sutradara. Sudah ada Joko Anwar yang tersambung melalui sambungan telepon.
Bang Joko, selamat malam.
Bang, ini penasaran loh lihat di lini masa sepertinya semua orang udah ketakutan ya ngelihatnya ya.
Dan sebelumnya juga saya ucapkan selamat atas pemutaran perdananya film ini.
Kemudian melihat hari pertama pemutaran ini di bioskop tanah air, seperti apa? Sudah melihat antusiasmenya kah?
Atau ada data mungkin di hari pertama ini, Bang?
Sangat antusias, ini sudah mulai sold out semua.
Dari mulai show pertama udah penuh penuh penuh, sekarang malam ini kayaknya sudah sangat.
Ini saya keliling Jakarta juga sudah sold out dan kayaknya yang mau nonton harus buru-buru.
Bang, ini kita sekarang bicara soal filmnya nih, Bang.
Dari sekian banyak film horor masa lalu yang juga sebenarnya apa ya, baik, bagus-bagus begitu, Bang.
Ada Jalangkung dan lainnya. Kenapa memilih remake Pengabdi Setan?
Yang membuat saya kepingin jadi seorang filmmaker.
Jadi dulu waktu saya kecil nonton film Pengabdi Setan kok kayaknya ini asyik banget.
Jadi kayak betul-betul cinematic experience nonton di bioskop yang paling seru gitu.
Jadi saya ingin membuat ini ulang untuk memberikan kenikmatan yang sama ketika saya nonton film yang aslinya gitu.
Dan tujuan saya juga salah satunya adalah untuk meningkatkan kembali harkat genre film horor di Indonesia.
Kalau selama ini dianggap genre kelas 2, saya ingin menjadikannya kembali bahwa genre film horor adalah genre yang terhormat gitu.
Dan kemarin setelah diputuskan.
Untuk beberapa kali untuk beberapa audiens, alhamdulillah sambutannya luar biasa.
Sekarang malah ada yang bilang bahwa ini film terbaik horror yang pernah dibuat di Indonesia.
Jadi kita semua udah paling enggak sudah sangat bangga karena target kita untuk membuat film yang bisa mengangkat kembali harkat martabat film horor sudah terpenuhi gitu.
Oke, luar biasa.
Kemudian ini kan film remake, tapi pasti sudah banyak yang diubah, ada yang diubah begitu walaupun storyline-nya tetap sama.
Tapi apa saja Bang yang diubah kemudian yang sedikit berbeda dari film ini?
Alur cerita kah atau backgroundnya seperti apa, Bang?
Kita mempertahankan konsep atmospheric horror.
Jadi bukan horor yang mengandalkan kejutan-kejutan yang bikin memekakkan telinga, tapi memang horor yang membuat orang merinding gitu ya Mas.
Kengeriannya masuk ke dalam tulang istilahnya ya.
Dan yang kita pertahankan selain atmosfer juga benang merahnya masih ada.
Jadi kalau misalnya orang nonton film ini dan sudah nonton film asli, pasti nanti di ending film akan tahu bahwa oh maksudnya ini gitu.
Tapi kalau misalnya belum nonton film.
Pertama juga nonton film sekarang juga tidak, nggak ada masalah sih karena ceritanya bisa dianggap berdiri sendiri.
Bang Joko, biasanya beberapa film horor di Indonesia nih ya menjual kengerian tempat.
Nah, sedangkan sepertinya film ini sendiri tidak begitu, Bang.
Pemasarannya tidak dilakukan seperti itu.
Oh ya, kita tidak menjual gimmick.
Tapi kita memang mau membuktikan bahwa film horor bisa dipasarkan sebagai film yang baik.
jadi kita tidak butuh gimmick gimmick sebenarnya
Karena kita percaya bahwa filmnya sendiri akan menarik perhatian gitu. Gitu.
Tapi lokasinya nyeremin gak sih?
Lokasinya yang pasti dingin.
Karena kita syuting di Pangalengan, Jawa Barat dan itu sampai dengan 10 derajat Celcius setiap harinya.
Ada cerita unik apa Bang Joko ketika syuting di sana?
Enggak, kita nyari memang rumahnya lama sekali karena salah satu yang susah dalam proses pembuatannya adalah mencari rumah yang cocok.
Film kita cari sampai 3 bulan.
Dan akhirnya ketemu di Pangalengan ini.
Dan uniknya ketika kita masuk ke rumah itu pertama kali.
Kita menemukan bahwa memang denah rumah ini sama persis dengan yang di skenario.
Jadi seolah-olah rumah ini dibuat untuk film ini gitu.
Itu mungkin yang sangat unik dari rumah ini.
Rumahnya sendiri sudah lama tidak ditempati dan harus kita renovasi lagi.
Oke, sekarang kita berbicara soal pemain mungkin.
Kan ini yang dikenal banyak orang mungkin hanya Tara Basro.
Kenapa menggait beberapa aktor atau aktris yang belum dikatakanlah namanya belum begitu besar begitu?
Sebenarnya kita pemain.
Gabungan antara pemain baru.
Ada dua orang pemain baru, anak.
Pemain anak ya.
Ada Nasr Anuz dan M. Adiat.
Tapi yang lainnya saya rasa sudah cukup dikenal di dunia perfilman Indonesia.
Ada Tara Basro, Dimas Aditya, Andy Arifin masih muda tapi juga memiliki filmografi yang cukup banyak.
Terus ada pemain-pemain senior seperti Ayu Laksmi, Eli Delutan, Arswani Beningswara, Egi Fedly.
Dan Fari Albar serta Asmara Abigail.
Yang terakhir main di filmnya Setan Jawa, filmnya Garin Nugroho.
Ada kesulitan nggak sih, Bang, mengarahkan para pemain ini untuk masuk ke atmosfer mistis begitu?
Kita syutingnya memang kita desain.
Aku kan syutingnya dari kronologis.
Jadi dari scene pertama sampai scene terakhir kita syuting berurutan gitu.
Jadi tidak lompat-lompat.
Dan syutingnya juga sengaja dibikin cepat.
Sehingga para pemainnya juga masuk ke dunia.
Yang diceritakan di skenario.
Jadi mereka mengikuti ceritanya sama dengan penonton mengikuti di bioskop gitu.
Jadi dari mulai awal sampai akhir kita ikutin pembuatan filmnya.
Jadi mereka juga mengikuti emosinya juga sama dengan skenario.
Nah, ini sudah tayang perdana nih sekarang.
Hari ini tanggal 28 September.
Target pencapaian penontonnya mungkin bisa di-share?
Sebagai penonton sih aku nggak ini ya.
Karena itu urusan produser biasanya bisnis.
Tapi kalau dilihat dari antusiasme sekarang yang banyak sekali show yang sold out.
Ini aja saya keliling mau ngecek bioskop, banyak yang bilang, "Bang, nggak kebagian, harus nonton besok," gitu.
Jadi saya rasa sih angkanya akan cukup baik.
Dari seluruh film yang sudah dibuat oleh seorang Joko Anwar.
Rating atau nilai film ini berapa, Bang?
Dari 1 sampai 10.
Ini film yang paling saya banggakan.
Jadi kalau saya bikin film, film saya yang terakhir harus yang terbaik. Jadi ya.
Karena ini film yang terbaik, saya rasa saya sudah berbuat sebisa mungkin, sebaik mungkin.
Dan saya rasa ini adalah film terbaik saya.
Baiklah, berarti ini artinya kita semua harus nonton.
Karena juga ini saya cukup merinding sih sekarang.
Baiklah, Joko Anwar, terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol bersama kami di CNN Indonesia Connected.